Bermain di hadapan ribuan pendukungnya di Stadion Gelora B.J. Habibie, Kota Parepare, Sulawesi Selatan.
Laskar Ayam Jantan berhasil menang 2 gol tak terbalas melawan Dewa United pada Rabu sore.
PSM Makassar berhasil mencetak gol cepat.
Melalui tendangan bebas dari kapten tim Wiljan Pluim pada saat pertandingan belum genap memasuki menit ketiga.
Kondisi lapangan yang becek akibat diguyur hujan membuat aliran bola kerap terhambat air.
Hal ini pun turut membuat kondisi pertandingan menjadi kurang menghibur.
Masih pada babak pertama, tim Juku Eja berhasil menambah gol pada menit ke-23.
Lewat tendangan pojok yang dilakukan Yance Sayuri.
Yang kemudian salah diantisipasi gelandang Dewa United Iksan Kurniawan.
Sementara itu, pelatih PSM Makassar Bernardo Tavares memuji semangat juang anak asuhnya.
Meskipun proses recovery mereka lebih sedikit dibanding Dewa United.
And also I give a request, please, supporters from PSM Makassar.
Come next match against Persis Solo.
Because it's very important. The team don't have too much time to recover.
And your support to give extra energy, it's very important to us.
Atas kemenangan ini, PSM Makassar pun makin kokoh di puncak klasemen sementara.
Dengan raihan 59 poin, selisih 7 poin dari peringkat kedua Persib Bandung.